Sebuah operasi penangkapan dilakukan kepolisian Belgia pada Jumat waktu setempat di Brussel, tepatnya di wilayah Schaerbeek.
Belum terbukti bahwa penangkapan ini terkait dengan serangan pada Selasa lalu di ibu kota Belgia, Brussel.
Saksi melaporkan terdengar suara ledakan dan tembakan bersama pelaku, ditemukan juga sebuah koper penuh bahan peledak.
Polisi melepaskan tembakan ke kaki pelaku setelah pelaku tidak mengikuti perintah petugas.
Polisi memberikan pernyataan telah menahan 3 orang di Brussel yang berhubungan dengan alur serangan di Perancis.
Mereka antara lain Taufik Asalah dan yang ketiga pria yang tidak disebutkan namanya yang tertangkap dalam operasi Sharpeek.